Dan KPU telah resmi mengumumkan 14 partai politik yang dinyatakan memenuhi syarat untuk menjadi peserta pemilu 2019.
Termasuk di antaranya 4 parpol baru.
Sementara dua parpol lain dinyatakan tidak memenuhi syarat menjadi peserta pemilu 2019.
Dan berikut nama-nama partai tersebut.
Berikut ini persyaratan yang harus dipenuhi oleh setiap partai calon peserta pemilu 2019 yang diatur dalam peraturan KPU nomor 11 tahun 2017.
Yang pertama, setiap partai politik harus sudah berstatus badan hukum sesuai dengan Undang-Undang Parpol.
Selanjutnya, partai politik harus memiliki anggota paling sedikit 1.000 atau 1 per 1.000 dari jumlah penduduk.
Selain itu, parpol juga harus memiliki kantor kepengurusan tetap di tingkat pusat.
Provinsi hingga kota.
Mengajukan nama, lambang, dan juga tanda parpol ke KPU.
Serta menyerahkan nomor rekening atas nama partai ke KPU.